Prabowo Subianto mengaku prihatin terhadap tren pemuda Indonesia yang memilih menjadi tukang ojek setelah lulus SMA.
Kubu Jokowi menilai pernyataan itu sebagai bentuk pesimistis Prabowo.
Sementara Gerindra menilai pernyataan Prabowo bukan bermaksud menghina.
Melainkan masih ada pilihan pekerjaan yang lebih baik, meski tak lantas merendahkan pekerjaan lain.
Calon Presiden Prabowo Subianto berbicara tentang tantangan ekonomi Indonesia pada 5 tahun ke depan.
Di hadapan pelaku bisnis dalam Indonesia Economic Forum 2019.
Prabowo menyampaikan jalur karir pemuda yang sedang tren saat ini.
Dikutip detik.com, Prabowo menyoroti banyaknya pemuda yang setelah lulus SMA memilih berkarir menjadi tukang ojek.
Ia mengaku sedih melihat kenyataan bahwa masa depan anak bangsa hanya menjadi tukang ojek.
Tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf meminta Prabowo tidak merendahkan profesi tukang ojek.
Wakil Ketua TKN.
Jokowi Ma'ruf Abdul Qadir Karding menilai pernyataan Prabowo sebagai bentuk pesimisme.
Ia menyebut sifat pesimistis memang sudah menjadi ciri Prabowo.
Karding menegaskan pemerintah terus melakukan perbaikan, termasuk sistem pendidikan.
Sementara itu, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra, Fadli Zon, menjelaskan maksud Prabowo bukanlah menghina.
Melainkan ada pilihan pekerjaan yang lebih baik.
Menurut Fadli, banyak pekerjaan yang lebih baik.
Itu tidak lantas berarti Prabowo merendahkan pekerjaan yang lain.
Untuk membahas topik kita pada malam hari ini, langsung saja kita menyapa narasumber saya malam hari ini, ada Bang Andre Rosiade, Jubir BPN.
Prabowo Sandi. Selamat malam, Bang Andre. Selamat malam, Mas Yuda. Ya, kemudian juga ada Bang Inas Nasrullah Zubir, anggota penugasan khusus TKN Jokowi Maruf. Selamat malam, Bang. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga ada Bima Yudhistira, Adinegara, ekonom dari Indef. Selamat malam, Mas Bima. Malam. Ya, saya langsung, wah ini langsung ke Bang Andre nih ya. Ya. Statement seperti ini mungkin tadi ya, seperti dibilang.
Itu hanya tidak merendahkan ojek ataupun apa pun itu.
Tapi implikasinya sepertinya besar.
Anda merasa bahwasanya pada saat di ekonomi digital seperti ini.
Keberadaan ojek online itu merupakan salah satu benchmark ya untuk pertumbuhan ekonomi di Indonesia ataupun di dunia.
Bagaimana keluar statement seperti ini dari Pak Prabowo?
Jadi ada dua hal ya.
Yang pertama itu adalah Pak Prabowo tidak bermaksud menghina ojek online.
Yang disampaikan Pak Prabowo ini kan keprihatinan bahwa anak Indonesia, anak muda Indonesia.
Kuliah tinggi-tinggi, sekolah tinggi-tinggi.
Tapi karena sulitnya mencari lapangan pekerjaan karena ekonomi sulit saat ini.
Mereka akhirnya harus bertahan hidup.
Untuk bertahan hidup itu salah satu pilihan itu karena tidak ada lapangan pekerjaan adalah menjadi ojek online.
Nah, saya tanya Mas Yuda. Mas Yuda dikuliahin oleh orang tua Mas Yuda.
Orang tua Mas Yuda ikhlas nggak Mas Yuda menjadi tukang ojek?
Nah, karena memang orang tua punya cita-cita yang lain.
Nah, Pak Prabowo prihatin di situ, itu satu.
Yang kedua, kalau Pak Prabowo tidak ada maksud menghina.
Bahkan kalau teman-teman ingat ya, pada tanggal 1 Mei.
Di saat Pak Prabowo menandatangani kontrak politik dengan buruh di Istora Senayan.
Ada poin ke-8 atau ke-9 saya lupa.
Bagaimana Pak Prabowo Subianto berkomitmen akan menciptakan peraturan ya.
Untuk kepastian hukum ojek online.
Bahkan Pak Prabowo menjamin ya kebebasan berserikat para ojek online.
Itu jelas program Pak Prabowo, bagaimana Pak Prabowo memuliakan ojek online.
Jadi peraturannya dibikin, regulasinya ada, ya, mereka akan diberikan kepastian ya hukum.
oleh pak prabowo dan bang sandi di dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh empat

Bahkan mereka akan diberikan hak berserikat.
Ya, membangun serikat pekerja untuk ojek online.
Berarti Bang Andre sebenarnya yang ingin disasar oleh statement dari Pak Prabowo.
Adalah mengenai pengangguran, angka pengangguran.
Ada belum solusi untuk memberikan. Ini kan.
Tahun politik. Pemilu 5 bulan lagi.
Tentu Bang Inas dan kawan-kawan menganggap apa pun celah kan harus digoreng.
Nah, ini Anda merasa begitu?

Sepertinya lapangan pekerjaan yang belum bisa diserap.
Sehingga tadi ya dikatakan oleh Bang Andre.
Terpaksa nih yang lulusan kuliahan harus menjadi.
Kalau kita, ya, kalau saya sih bicara data aja ya.
Kalau bisa kita bicara pengangguran itu.
Kita lihat dari mulai 2006 ke sini terus pengangguran turun terus.
Kita lihat di 2011 saja 6,6.
2012 6,1%, 2014 di akhir.
Di akhir jabatannya Pak SBY masih 5,94%.
dua ribu lima belas memang sempat naik enam dua persen
Kemudian turun menjadi 5,6.
Dan 2017 turun lagi menjadi 5,5.
Dan kemarin di Februari sudah 5,13%.
Berarti sebenarnya pengangguran itu sudah turun.
Pekerjaan itu ada gitu.
Nah, objek ini bukan artinya ada pengangguran atas lari ke objek.
Ojek ini ada satu keniscayaan.
Ada yang satu teknologi baru yang namanya teknologi ya, apa?
Adanya ekonomi digital yang baru.
Kemudian ada yang memanfaatkan peluang itu membuat ojek online.
Dan merekrut supir-supir ojek untuk terlibat di dalam bisnisnya.
Yang sekarang kita kenal jadi ada Gojek, ada yang namanya apa?
Itu bukan karena mereka tersisihkan, tidak.
Jangan dianggap mereka disisihkan.
Ini kan pandangannya Pak Prabowo kan seperti itu.
Seolah-olah mereka ini jadi warga negara kelas 2.
Jangan seperti itu.
Ini adalah profesi pekerjaan baru.
Profesi pekerjaan baru akibat apa?
Akibat perkembangan teknologi digital.
Akibat perkembangan ekonomi digital.
Sehingga ada peluang.
Peluang pekerjaan yang namanya menjadi pengemudi ojek.
Tapi jangan mengenai pengemudi ojek kemudian mereka dinafikan.
Ini yang tidak boleh.
Yang terjadi kan sekarang seperti itu, dihina.
Padahal sekarang apa? Berapa pengemudi ojek di Jakarta saja setahu saya sudah mencapai 1 juta.
Berarti ojek ini sudah menyerap tenaga kerja yang cukup baik gitu.
Sudah 1 juta untuk Jakarta.
Kalau kita hitung se-Indonesia mungkin di angka-angka 1,2 juta itu jiwa itu sudah terserap.
Walaupun tidak cukup signifikan dari total jumlah tenaga kerja yang ada di Indonesia.
Sekitar 130.
nah ini jangan dinafikan
Juta tenaga kerja.
ini sudah mencapai satu juta

Tenaga Kerja. Nah.
ini sudah mencapai satu juta
Nafikan. Kemudian.
Bahwa.
Perkembangan dari ojek ini bukan hanya nanti pengemudi ojek sekedar membawa penumpang.
Tetapi di situ kan ada hal hal lain pekerjaan yang mereka bisa lakukan.
Yaitu menjadi kurir pengantar barang atau mencarikan sesuatu buat customer.
Ini bukan pekerjaan yang saya katakan yang simple begitu saja gitu loh.
Bawa motor lantas keliling-keliling bawa penumpang.
Membutuhkan juga skill, keahlian.
Jadi jangan disepelekan pengemudi ojek ini gitu.
Mereka harus punya skill.
Pertama bukan hanya skillnya mengemudi.
Tapi mereka punya skill bagaimana mereka mencari tempat-tempat tertentu.
Mereka mensurvei tempat-tempat tertentu.
Itu kan juga mereka bagian daripada tugas tugas pengemudi ojek itu sendiri.
Mas Bima, ini perkembangan ekonomi digital salah satunya adalah pertumbuhan e-commerce ataupun juga ojek online seperti ini.
Ini tadi seperti Bang katakan bahwasanya itu kepastian ya.
Sesuatu yang tidak bisa disangka lagi.
Ini pasti disambungkan dengan kemampuan individu yang tidak terserap di dunia pekerjaan.
Karena tadi minimnya lapangan pekerjaan.
Kemudian juga pendidikan mereka mungkin tidak bisa berkompetisi dengan beberapa pihak yang memiliki keahlian lebih.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Pertama kita harus fair.
Di Indonesia ini ada 2 juta orang yang tergabung menjadi mitra driver.
Mau Gojek maupun Grab.
Kita bersyukur ada perkembangan ekonomi digital itu.
Tapi saya kira ada beberapa kritikan yang memang harus diadres.
Salah satunya adalah kenapa kok banyak sekali orang bekerja di sektor informal menjadi driver ojek online ini gitu ya.
Kenapa mereka setelah misalkan lulus SMA atau SMK mereka tidak terserap?
Dan faktanya memang tingkat pengangguran turun.
Tapi tingkat pengangguran yang turun sebenarnya kualitasnya itu juga menurun.
Karena sektor-sektor tumpuan kita, mau pertanian itu minus penyerapan tenaga kerjanya dalam setahun terakhir.
Pertambangan tidak bisa kemudian meningkatkan.
Industri manufaktur juga sekarang masih loyo.
Akhirnya lulusan SMA ya dan SMK ini adalah penyumbang pengangguran yang paling tinggi.
Nah, jadi kalau kita melihatnya secara fair.
Oke, ini ada lapangan pekerjaan yang disediakan oleh ekonomi digital.
Tapi dalam jangka panjang, kalau semakin banyak orang bekerja di sektor informal,
Dan ada beberapa kritik juga.
Pertama, mereka bukan pekerja yang diakui sesuai undang-undang ketenagakerjaan.
Mereka selalu berkilah bahwa ini adalah mitra.
Yang artinya ketika mereka memakai jaket entah Grab atau Gojek ya.
Saya tidak sebut itu.
Tapi ketika memakai jaket, jenjang karirnya putus.
Dia tidak memiliki jenjang karir.
Berbeda dengan misalkan buruh yang bekerja di pabrik.
Nah, kemudian yang kedua, bagaimana dengan jaminan sosial?
Artinya kalau kita terus begini gitu ya.
Ekonomi digitalnya bukan kemudian memproduksi data analis gitu.
Atau kemudian web developer.
saya khawatir bonus demografi sampai dua ribu tiga puluh lima ini
2035 ini.
Itu bisa menjadi bencana demografi.
Nah, di situ kemudian kritiknya yang harus diadres.
Ya, kemungkinan saran juga bagi tim oposisi.
Misalkan kalau mengkritik.
Jangan kemudian hanya bicara angka pengangguran.
Tapi coba dibedah persektoran lebih jelas ya.
Karena sektor transportasi misalkan kenaikannya tidak terlalu signifikan. Ya.
Kemudian ada konstruksi infrastruktur.
Ya. Mungkin orang memilih untuk bekerja jadi driver online.
Karena infrastruktur yang dibangun lebih padat modal.
Tidak menyerap tenaga kerja sesuai kemudian harapan di awal.
Terpaksa dia beralih ke situ.
Nah, maksud saya adalah kita syukuri ekonomi digital.
Tapi sekali lagi harusnya Indonesia ini bukan menciptakan lapangan kerja yang lebih banyak bagi driver online.
Di negara-negara yang berhasil ekonomi digitalnya, yang dipacu adalah yang high skill labor.
Yaitu adalah orang-orang yang kemudian punya kualitas IT.
Yang kita memang sekarang sekitar 6 sampai 7 juta orang.
Kita butuh untuk IT developer semi skill dan kemudian high skill.
Itu yang kita defisit di Indonesia.
Yang menarik tadi Mas Bima, mungkin saya ke Bang Inas.
Kalau yang saya underline adalah mengenai high skill daripada labor sendiri.
Mungkin di tim Pak Jokowi ke depannya seperti apa solusi ini sehingga muncul statement dari pihak Pak Prabowo bahwasanya.
Daripada semua lulusan SMU menjadi supir ataupun driver online.
Mendingan mereka ditingkatkan dengan pelatihan ataupun lapangan pekerjaan yang bisa menyerap mereka.
Ya kalau kita lihat di visi misinya Pak Jokowi itu di misi nomor 1.5 ya.
Tadi betul kita akan fokus juga di bonus demografi itu juga.
Dan juga fokus juga di industri.
Ya, pertama kita bagaimana kita akan berupaya untuk meningkatkan pertumbuhan wirausaha muda gitu.
Kemudian akses permodalan juga dipermudah.
Kemudian program inkubator juga harus diperbanyak.
Kalau sekarang kan hanya dalam hitungan jari program inkubator.
Tapi kita ingin nanti program inkubator itu lebih diperluas.
Dan melibatkan BUMN.
Baru sekarang kan hanya baru satu BUMN saja yang terlibat, yaitu PT Telkom kalau tidak salah.
Tapi kita juga akan upayakan nanti bahwa program inkubator ini juga nanti melibatkan banyak BUMN.
Sehingga mereka bisa melakukan bisa banyak pelatihan pelatihan di sana juga.
Sehingga diharapkan nanti ada startup startup muda yang akan muncul lebih baik lagi.
Lebih banyak lagi gitu.
Itu salah satu programnya adalah itu.
Kemudian sektor ekonomi baru yang memang dikembangkan nanti di.
Termasuk di dalam misi 2.4 ya.
Di dalam isi poin 2.
Itu bagiannya pariwisata yang juga dengan teknologi digital.
Kemudian ekonomi kreatif serta ekonomi digital ini akan semakin mendapat perhatian nanti oleh pemerintah yang akan datang.
Kalau Pak Jokowi nanti terpilih lagi menjadi presiden.
Kemudian pengembangan produktivitas dan daya saing untuk UMKM koperasi.
Dengan teknologi digital juga.
Kita memfasilitasi UMKM nanti untuk koperasi siap untuk ekonomi digital.
Kita harus siapkan itu.
UMKM jadi tidak lagi UMKM seperti sekarang.
Koperasi tidak seperti.
Tapi kita persiapkan untuk mereka.
Seperti OKOC mungkin bagaimana nih?
Ekonomi digital.
Agak berbeda mungkin.
Saya kasih kesempatan. Satu-satu.
Kasih dulu senior.
Baik, baik, baik.
Tapi yang paling penting adalah sekarang ada.
Dari persiapan itu mereka semua UMKM dan koperasi ini.
Apakah nanti mereka siap untuk terjun?
siap untuk terjun ya
Marketplace-nya itu ya.
Mereka memang harus bisa bersaing.
Bersaingnya menjadi global.
Karena sekarang ada beberapa marketplace yang raksasa seperti Alibaba dan lain-lain.
Ini akan menjadi.
Menjadi juga tantangan buat kita di Indonesia.
Bagaimana nanti ada satu marketplace yang besar.
Yang bisa menyaingi Alibaba itu sendiri.
Untuk bisa masuk ke sana.
Masuk ke sini.
Wah, menarik sekali.
Tapi saya akan mendengar statement dari pihak Prabowo.
Melalui Bang Andre.
saya indonesia prime news
Tetaplah bersama kami.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan tadi saya sudah tergelitik mau bertanya ke Bang Andre Rosiade.
Terkait dengan seperti apa sih?
Kalau Mas Bima sudah memberikan angin segar ya.
Bahwasanya Pak Prabowo tidak selamanya negatif.
Bahwasanya ternyata benar high skill labor itu yang perlu diperlukan saat ini.
Apa yang sebenarnya bisa Anda jembatani ketika nanti ke depannya menjadi paket program kerja?
Ataupun menjawab tantangan.
Tadi kan sudah saya jelaskan.
Bagaimana komitmen Pak Prabowo dalam kontrak politik itu.
Memastikan ada peraturan ya, undang-undang atau peraturan pemerintah soal ojek online.
Dan memastikan terbentuknya serikat ojek online.
Sekarang kita masuk kepada ekonomi digital.
Ekonomi digital itu ya tentu identik dengan dua hal.
Yang pertama inovasi.
Yang kedua entrepreneurship.
Pemerintah Jokowi atau
Bandingkan dengan Singapura untuk biaya riset.
Kita tahu APBN Singapura jauh lebih besar daripada APBN Indonesia.
Ya, 2018 ini kita merupakan negara kalau nggak salah ke 94 atau 95.
Dari 137 negara.
bandingkan dengan dua ribu empat belas
Kita negara ke-67 dari 121 negara.
Jadi kita, mohon maaf Bang ya.
Cerita angin sorga pemerintah Pak Jokowi.
Bicara ekonomi digital kalau tidak peduli soal inovasi dan entrepreneurship.
Jadi yang abang sampaikan soal kewirausahaan ini menunjukkan bahwa indeks kewirausahaan.
Ini melemah di zaman rejim Pak Jokowi memerintah Indonesia 4 tahun belakang.
Saya bicara data, fakta, bukan hoax, Bang.
Lalu yang kedua.
Bicara ekonomi digital itu masa depan tuh big data, Mas Yuda.
Nanti abang bantah silakan.
Big data itulah kunci ekonomi digital.
Kita harus menguasai big data.
Kita harus menguasai internet.
Semua harus kita kuasai.
Nah, permasalahannya Mas Bima bisa menjelaskan bagaimana kebijakan pemerintah.
Pemerintah Pak Jokowi ya mengeluarkan 24 daftar negatif apa namanya investasi ya.
Dari 25 itu ada 8 ya kebijakan yang bersinggungan dengan Kominfo.
Bagaimana saya bacakan ya.
Supaya 8 bidang itu adalah jasa sistem komunikasi ke data.
Penyelenggara jaringan komunikasi tetap.
Penyelenggara jaringan telekomunikasi bergerak.
Penyelenggara jasa telekomunikasi layanan.
Pusat Layanan Informasi.
Dan jasa nilai tambah telepon lainnya.
Untuk kepentingan publik.
Dan jasa internet.
Dan jasa multimedia lainnya.
Ini menunjukkan apa?
Itu semua dalam kebijakan paket ke-16.
Pemerintah semua diberikan kesempatan untuk asing.
Pemerintah Pak Jokowi ingin kita menguasai ekonomi digital ini.
Apalagi tahun 2015 kemarin.
Bisnis ekonomi digital itu ada sekitar 25 triliun dolar.
Diprediksi 2025 ini nanti ada 250 miliar dolar Amerika untuk Asia Tenggara.
Nah, kita ingin menguasai paket ini.
Ekonomi digital Indonesia mau jadi pemain.
Atau Indonesia hanya jadi pangsa pasar.
Pemerintah menyerahkan bulat-bulat ke asing.
Bahkan asosiasi penyelenggara ya.
Indonesia sudah memprotes pemerintah.
Karena ini berpihaknya pada asing gitu loh.
Kita gadaikan seluruh kebijakan internet kita.
Big data kita untuk asing.
Bicara mau bikin ini, mau bikin ini, mau bikin ini.
Itu cerita angin sorga.
Karena semua diserahkan pada asing.
Itulah kebijakan pemerintah Pak Jokowi.
Kepada asing.
Luar biasa ini.
Jadi nggak jelas.
Konsepnya nggak jelas benar. Gitu.
Jadi yang ditulis.
Tadi dibacain Bang Inas itu jauh. Sekarang saya kasih kesempatan
Jauh api dari panggang.
Kalau kita bicara tadi sekarang.
Katanya nggak berkembang.
Buktinya kan rasio kewirausahaan kan naik.
Tanya Mbak Indira.
Itu data BPS.
Kalau kita nggak mau percaya BPS.
Maka nanti APBN itu nggak ada.
Karena apa, Pak?
APBN datanya semua dari BPS.
Mau pakai data dari mana lagi?
Nanti juga sahabat saya ini nanti duduk di DPR.
Akan menggunakan data BPS.
Untuk menghitung, mengkalkulasi APBN.
Masa data BPS mau dinafikan?
Nggak boleh begitu dong.
Jangan karena sekarang kita salah ngomong.
Kemudian kita bilang itu kata data BPS.
Kalau salah nggak salah ngomong, aku salah ngomong aja.
Silakan dulu Bang Inas.
Rasio kewirausahaan itu naik.
BPS mengatakan jangan ambil data lain.
Masa mau ngambil data dari World Bank?
Apa nanti data World Bank dipakai untuk APBN?
Ya enggak dong.
Jangan begitu dong.
Nanti juga kalau Pak Prabowo jadi presiden.
Mereka juga pakai data BPS kok.
Nanti perangnya sama kita.
Oh, kita harus pakai PPS.
Apa yang dikatakan sebenarnya itu enggak juga.
Sebenarnya kan tidak hanya kita di yang sedang dengan teroris sudah disebutkan.
Singapura bisa 2, sekian persen.
Karena APBN-nya besar.
Tetapi kan harus ada skala prioritas dulu.
Sekarang kan kita mempersiapkan sekarang adalah infrastruktur untuk apa?
Untuk perpindahan barang dari satu tempat ke tempat lain.
Itu kan perlu infrastruktur yang bagus.
Yaitu untuk distribusi.
Dan setelah ini baru kita kembangkan ke yang lain.
Misalnya infrastruktur migas kita siapkan.
Infrastruktur digital juga kita siapkan.
Itu nanti kalau ini sudah ada di visi misi.
Berarti porsinya nanti di APBN akan ditingkatkan gitu.
Bukan berarti sekarang visi misinya di sini ada.
Lantas tidak ada tindak lanjut.
Tidak juga gitu.
Tindak lanjutnya ada.
Nanti bagaimana nanti ditingkatkan porsinya di APBN.
Untuk persiapan itu.
Berpengaruh nggak Bang dengan anggaran tadi untuk inovasi?
Saya kira kan begini.
Kan nanti setelah infrastruktur distribusi ini selesai.
Kan ada infrastruktur.

Nah, anggaran itu akan bergeser ke sini gitu loh.
Karena kita kan terbatas.
Punya APBN kita terbatas.
Berapa sekitar 2000 triliun lebih.
Mau ngapain cuma angka segitu?
Berarti kan harus pintar-pintar sekarang mengalihkan anggaran.
Mas Bima mau menambahkan?
Tunggu satu lagi sebentar.
Tadi dikatakan sekarang kenapa banyak orang beralih dari pertanian kepada hal lain.
bukan pengangguran pertanian
Pengangguran pertaniannya meningkat.
Tetapi kalau kita lihat bahwa program Kementerian Desa itu berjalan.
Dan ternyata memang jalan gitu loh.
Dan menyerap tenaga kerja di luar pertanian.
Nah, sebagian besar dari bumdes-bumdes yang banyak sekarang.
Kurang lebih ada 40 ribu.
Bumdes yang ada di Indonesia.
Kan mereka memang selama ini bermainnya di pariwisata.
Ya, Mas Budi.
Ini yang penyerapan ini yang beralih gitu.
Sebelum Mas Bimo masuk nanti tolong diingatkan Mas Bimo.
Bagaimana ya kita bicara ekonomi digital.
Kalau pemerintah melakukan kesalahan luar biasa dalam memberikan asing untuk tampil menguasai ekonomi digital kita. Kita coba beri pendapat
Oke, yang ini saya belum jawab.
Yang ini saya belum jawab nih.
Tolong Mas Bimo bantu jelaskan ke Bang Inas. Koreksi ya.
Ada dana desa.
Tapi kalau untuk ke digital masih jauh.
Kemudian untuk serapan tenaga kerja.
Buktinya tingkat pengangguran di pedesaan kita naik.
Itu data terakhir per Agustus ya.
Kemudian tadi bicara soal anggaran.
Untuk mendorong ekonomi digital butuh inovasi.
Saya agak kurang sepakat.
Semua bilang memang rasio kita anggaran untuk riset lebih kecil dibandingkan negara lainnya.
Tapi satu hal.
Kalau kita bisa berkaca misalkan.
Masih sektor pendidikan.
Riset bagian dari itu.
Apa yang terjadi?
Kualitas kita kalau dibandingkan dengan Vietnam.
Jadi Vietnam masih lebih bagus.
Dalam beberapa skor.
Seperti matematika, bahasa, kemudian sains.
Problemnya bukan masalah anggaran.
Tapi di Indonesia ini adalah.
Mau dikasih berapapun banyak anggaran.
Termasuk kemarin ada rencana gaji guru 20 juta ya.
Walaupun sudah diklarifikasi oleh Pak Prabowo ya.
Mau dikasih berapapun banyaknya.
Kalau terjadi misalokasi.
Kemudian yang berikutnya lagi.
Banyak kemudian yang tidak tepat sasaran.
Masuk dalam belanja rutin.
Dan yang lebih parah lagi adalah soal pengawasan.
Banyak kemudian menjadi bancakan.
Jadi nanti kalau mendorong untuk bikin ini, bikin itu gitu ya.
Sekarang fokus aja lah.
Kalau sekarang jangan anggap ada penaikan dari anggaran.
Ekonomi digital tuh sekarang butuh dua hal.
Yang pertama adalah listrik.
Tetapi rasio elektrifikasi tidak menggambarkan kemudian.
Pada waktu-waktu tertentu dibutuhkan listrik yang cukup banyak.
Itu listriknya bisa biar pet.
Yang kedua adalah akses internet.
Jadi fokusnya adalah ke situ.
Jadi masalahnya bukan anggaran.
Tapi realokasi anggaran.
Pada tepat sasaran.
Jangan, saya juga kritik juga gitu ya.
Saya baca dari visi misi dari Pak Jokowi dan Pak Maruf Amin gitu ya.
Ini ekonomi digital semuanya mau dikerjain.
Pak Prabowo juga begitu.
Jadi hampir semuanya fokus, yang satu bikin inkubasi.
Satu bikin co-working space gitu ya.
Jadi saya kira kok nggak ada kemudian fokus gitu.
Jadi jangan-jangan anak-anak ekonomi digital ini.
Teman-teman startup yang jumlahnya 1.500 startup di Indonesia ini.
Mereka nggak butuh tuh yang model-model pemerintah bikin regulasi ini dan segala macam.
Justru regulasi itu dipermudah bagi munculnya banyak startup yang berkualitas.
Tapi tadi ada katakan mengenai bagaimana menjaga.
Security dari para pekerja.
Mungkin kita kembali ke ojek online ya Mas ya.
Perlukah seperti itu pemerintah campur tangan di sini?
Begini, setelah dipelajari dari Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2003 tentang ketenagakerjaan ya.
Semua syarat ojek online itu menjadi pekerja itu ada semua di situ.
Mendapatkan pekerjaan ya.
Kemudian ada si pemberi kerja.
Problemnya adalah pemerintah yang kemudian tidak mengakui mereka itu sebagai bagian dari pekerja.
Sehingga sulit membuat misalkan serikat pekerja yang diakui oleh para aplikasi transportasi online.
Problemnya di situ.
Jadi itu Pak Prabowo sudah berjanji.
Ya, justru makanya.
Oleh karena itu bukan masalah membuat atau merevisi undang undang lagi.
Tapi bagaimana implementasinya itu?
Ini yang kemudian tidak berjalan.
Jadi tidak ada ketidakberanian dari pemerintah, khususnya Kementerian Tenaga Kerja.
Untuk mengimplementasikan undang-undang ini.
Sehingga mereka sampai sekarang hanya dijanjikan sebagai mitra.
Menurut saya enggak.
Mereka ini adalah pekerja.
Dan sebagai pekerja berhak untuk membuat serikat pekerja.
Sehingga ada bargaining position termasuk soal tarif.
Dan bagaimana kemudian jangan sampai.
Suspend itu sepihak dilakukan oleh para aplikasi online-nya gitu ya.
Itu yang sekarang masalahnya di situ.
Itu yang menjadi.
Memang ada perdebatan juga di DPR.
Apakah mereka itu masuknya nanti sebagai pekerja atau tidak.
Tapi kan kalau hanya sekedar dibikin aturan.
Tapi kan aturan juga harus mengacu pada undang-undang di mana.
Itu kan harus dibikin.
Kalau saya bicara sama kawan-kawan.
Suka tidak suka kita harus bikin segera undang-undangnya mengenai ini.
Karena tidak hanya sekedar nanti ojek online.
Kita tidak punya undang-undang yang mengatur tentang bagaimana ekonomi digitalnya belum ada.
Sebentar, sebentar lagi, sebentar.
Kalau kita merevisi undang-undangnya.
Itu nanti para lobis dari para aplikasi online. Jadi.
Jadi ini justru bisa memasukkan.
Nggak bisa juga kita menganggap apa-apa bisa dilobi.
Nggak boleh juga gitu loh.
Jangan menganggap sekarang undang-undang kita seperti zaman dulu.
Yang apa-apa bisa di lobby pada tahun-tahun selesai reformasi.
Awal-awal reformasi kan begitu.
Sekarang saya melihat tidak ada seperti itu.
Jangan menganggap semua bisa dilobis.
Nanti bapak ini nanti duduk di sana.
Bisa di lobi undang-undang dibikin.
Ya, sebentar lagi.
Rahasia umum itu.
Kalau jangan bilang rahasia umum.
Karena saya juga ini lagi garap undang-undang. Nggak ada.
Saya wakil ketua Komisi 6 loh.
Anda bisa buktikan di mana saya dilobis gitu.
Itu ada RUU KPPU.
RUU KPP itu sangat penting buat para pengusaha.
Tapi ada lobby nggak ada.
Oh, sah-sah saja bagi Bukan.
Bilang sah-sah saja.
Anda harus bicara konkret.
Siapa yang melobi gitu loh.
Ini RUU KPPU itu sangat penting.
Bagi pengusaha sangat penting.
Ikut KPU. Ya, Mas Bima.
Gambaran seperti apa? Mungkin.
bukan maksud saya
Jangan sekarang langsung menganggap di DPR itu ada lobby lobby.
Bukan maksud saya.
Jangan Anda mencap DPR jelek itu.
Jangan seperti
nggak boleh juga
Ntar diluruskan dulu.
Kalau mau minta mengganti undang-undangnya.
Yang kita khawatir nanti isinya itu bukan berpihak pada para driver ojek online.
Ada beberapa pasal.
Ya kita lihatlah banyaklah kemudian disusupkan.
Ya, tiba-tiba di last minute muncul gitu ya.
Dulu undang-undang RUU pertembakauan yang muncul.
Tembakau sebagai salah satu budaya nasional.
Jadi dalam demokrasi kita sebenarnya sah-sah saja aspirasi dari pengusaha disampaikan.
Nah, tinggal nanti kemudian kuat-kuatan dengan aspirasi dari para driver online ini untuk.
Menyampaikan ke DPR.
Sayangnya dalam beberapa hal bargaining position dari para driver online itu masih dianggap.
Ya itulah saya bilang juga.
Kalau kita hanya mengandalkan aturan.
Aturan nggak akan tepat.
Harus dibikin undang-undang.
Saya jelasin ya.
Pak Prabowo sudah, kalau kita bicara ojek online ya.
Kita keluar dulu dari konteks ekonomi digital.
Bicara ojek online, Pak Prabowo itu sudah melakukan dua hal.
Yang pertama kontrak politik dengan buruh.
Kontrak politik itu ditransformasikan dalam visi misi Pak Prabowo, masuk dalam program.
Bunyinya seperti ini.
Transportasi publik murah bagi pekerja buruh dan rakyat tidak mampu dan kepastian hukum.
Untuk kendaraan roda 2 sebagai transportasi umum serta menjamin hak berserikat bagi pengemudi.
Ojek online yang menjadi mitranya serta hak atas perjanjian kerja bersama.
Jadi jelas Pak Prabowo bukan hanya cerita angin sorga kita berpihak, tapi.
Tidak ada langkah konkret.
Langkah konkret jelas.
Pak Prabowo berani.
Tangani kontrak dalam acara May Day dengan Serikat Pekerja seluruh Indonesia.
Lalu Pak Prabowo memasukkan kontrak politik itu dalam program kerja kami.
Jelas bersama Prabowo jadi presiden, ojek online dijamin, bahkan diberikan aturan kepastian hukum.
Serta jaminan berserikat.
Hanya Prabowo Sandi yang berani berjanji itu.
Pak Jokowi sampai sekarang kita tahu tidak pernah berjanji.
Yang kedua, Bang, kembali kepada ekonomi digital.
Bagaimana kebijakan paket.
Ke-16 pemerintah rejim Jokowi ada 8 kebijakan yang berhubungan.
Dengan ekonomi digital.
Ekonomi digital itu bicaranya masa depan itu big data, Bang.
Kita jangan mau jadi pasar ekonomi digital.
Kita harus jadi pemain ekonomi digital.
Startup ini sampaikan Mas Bimo itu harus menjadi pemain.
Bukan menjadi.
Jeda dulu nih, Bang. Jadi kebijakan ini harus dijawab ini.
Oke, nanti jawaban dari Bang Inas setelah jeda berikut.
Indonesia Prime News segera kembali.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi Bang Andre menyerang Anda dengan paket kebijakan Pak Jokowi.
Terutama penyerahan sektor sektor penting tadi ya katanya untuk.
Banyak hal yang sebenarnya bisa diberikan kepada warga negara Indonesia untuk ikut terlibat.
Ini kan nama investasi apa?
Daftar negatif investasi di paket kebijakan ekonomi ke-6.
Ini kan sudah 3 tahun itu tidak ada yang mau ambil gitu.
Perusahaan tidak membuka.
Udah kasih kesempatan tetapi tidak ada juga gitu.
Pengusaha yang berminat di situ.
Kalau misalnya ada dalam negeri.
Ya tentu bagaimana kita nanti untuk membuka supaya usaha ini bisa ada di dalam negeri.
Ya kita harus buka.
Yang tadinya daftar negatif, daftar yang negatif atau dia bersyarat itu dibuka.
Supaya asing juga bisa masuk.
Siapa tahu juga nanti begitu kita buka ada juga dari dalam negeri yang mau bekerja sama dengan modal dari luar gitu.
Ini kan menjadi persoalan.
Sekian tahun dibuka nggak ada yang mau investasi.
Nah, semua kita semua bagaimana?
Mau dibiarin lagi tunggu 3 tahun, tunggu 3 tahun.
Nggak akan ada yang buka-buka juga gitu loh.
Berarti harus kita buka untuk asing supaya nanti ada stimulus lah buat di dalam negeri mereka untuk membangun industri seperti itu.
Itu yang pertama. Yang kedua juga.
Yang kedua juga ada juga yang sebenarnya sudah dipegang asing tetapi aturannya belum ada.
indosat kan begitu
Dijanjikan oleh Pak Jokowi mau dibeli, tapi mau habis periode nggak dibeli.
Sekarang bagaimana mau gimana dibeli? Saat begitu 2015 saja udah ruginya 1,3 triliun.
Nanti Pak Jokowi beli, dibilang nih, ngapain beli perusahaan rugi?
Ayo. Nah, kalau nggak usah berjanji. 1,3. Makanya Karena
Sebelum janji mikir dulu gitu loh.
karena belum dilihat
Kan tidak dilihat waktu bakal rugi apa tidak.
Di 2014-nya untung, tahu-tahu di 2015-nya rugi 1,3 T.
Ke sini untung, ke sini lagi lagi.
Jadi semua kan dilihat dulu.
Kalau nanti dibeli rugi.
Untuk saya kan aturannya belum ada. Saya.
Indosiar mah udah sebagian besar asing.
Punya pemerintah tinggal berapa persen kan? Tapi bukan.
Sebagian besar sudah asing semua.
Nah ini kan kalau nanti dia diambil sama Odoredo semuanya.
Lebih baik dilepas saja.
Dari dulu kok nggak ada aturan ke Indosat.
Tapi sekarang diatur.
Itu yang pertama.
Yang kedua juga ada beberapa industri yang memang tidak ada di dalam negeri, kita import gitu kan.
Nah, ini juga harus dibuka bagaimana untuk menyerap tenaga kerja di dalam negeri.
Dan kita tidak import.
Supaya kita bisa menarik investor dari luar dibuat di dalam.
Setuju nggak dengan menarik investor dari luar dan memberikan peluang untuk asing?
Bukan anti terhadap investor ya.
Porsi investasi langsung dibandingkan PDB di Indonesia ini masih sangat kecil.
Itu satu hal.
Tapi bagi sektor yang kita anggap strategis, ya kritikannya masuklah di situ.
Ya, misalkan kemudian jasa internet, ya, akses layanan data itu.
Itu adalah masa depan ekonomi Indonesia di situ.
Maka memang harus diproteksi.
Contohnya juga sekarang kemudian kalau kita kembali lagi kepada.
Tapi sampai sekarang juga nggak ada yang mau bangun, mau usaha di situ bagaimana?
Bagaimana Maksudnya kita itu kalau mau asing masuk silakan.
Bukan begitu maksudnya.
Kalau misalkan kita bicara nih ya. Ini dikasih kita.
Oke, kita coba ke Mas Bima dulu dari seorang.
Nasionalisme kebijakan pemerintah ini.
Silakan Mas Bima.
Jadi problemnya itu adalah gitu ya.
Pertama sektor strategis.
Yang kedua, kalau kita berkaca.
Saya nggak ngebahas spesifik karena ini bukan forum untuk paket ke-16 gitu ya.
Kita ya kita betul. Sorry. Ekonomi digital.
Kita balik lagi kepada driver online ini.
Berapa kepemilikan asing dalam transportasi online kita?
Itu cukup besar.
Berapa kemudian si founder itu, saya nggak bilang Gojek ataupun Grab ya.
Yang kemudian itu benar-benar memiliki sahamnya.
Karena memang konsekuensi mereka butuh uang dalam cukup besar.
Investor dari Tiongkok masuk gitu, kemudian menginjeksi.
Dan akhirnya saya bisa duga porsi kepemilikan asingnya sekarang sudah terlalu besar.
Sangat dominan gitu ya.
Artinya kebijakan untuk merekrut ojek online.
Kebijakan remunerasi driver online di Indonesia.
Itu bisa jadi bukan di drive oleh anak bangsa.
Tapi di drive oleh asing.
Bisa suatu saat kemudian asing bilang, oke, bisnis ini udah nggak menjanjikan.
2 juta orang driver itu nasibnya seperti apa?
Kasus Uber misalkan kemudian dengan Grab.
Ya, mereka join gitu ya.
Tenaga kerjanya seperti apa gitu ya.
Untung masih bisa diserap gitu ya.
Tapi kalau misalkan katakanlah ada sesuatu force major dan tutup.
Itu menciptakan pengangguran luar biasa.
Maksud saya harus hati-hati kaitan dengan asing.
Kemudian dengan ekonomi digital.
Yang berikutnya lagi kita bisa bilang ya.
Kalau sekarang kita hanya sebagai kemudian kurir, pengantar orang atau pengantar barang.
Sementara teknologinya kita impor.
Apakah kemudian data centernya, research and developernya itu ada di Indonesia?
Berapa persen yang seperti itu?
Apa di Bandung, di Jakarta, atau di Jogja?
Di Bangalore, India.
Artinya dari segi services IT-nya.
Itu sebenarnya kita mulai mengimpor dalam jumlah yang cukup besar.
Nah, ini kan artinya kan keberadaan transportasi online.
Menciptakan lapangan kerja, tapi di sisi yang lain.
Itu kita banyak loss dari sisi inovasi.
Apakah ini salah satunya tadi dari segi alokasi untuk inovasi, kemudian keterbatasan listrik, internet juga salah satu.
Iklim investasi kita nggak mendukung.
Kita terlambat modal-modal ventura di dalam negeri.
Untuk kemudian menyuntik anak-anak startup.
Yang punya visi bagus gitu ya.
Jangan salahkan juga mereka kemudian kenapa harus menawarkan investasi kepada investor asing.
Karena di bank dalam negerinya banyak aturan yang membuat rumit untuk menyuntik.
Tadi Bang Inas juga mengatakan hal itu ya, bahwasanya.
Banyak BUMN yang mau ikut.
Ataupun perusahaan-perusahaan baru ini?
Itu kan nanti kan kemarin kan sudah kita di periode ini kan sudah dimulai dengan Telkomsel, Telkom.
Nanti berikutnya nanti kita akan mulai dengan BUMN BUMN.
Ikut terlibat untuk nanti program program inkubator seperti itu.
Jadi bukan hanya Telkom aja tadi.
Tapi juga tadi saya juga memang menarik dikatakan memang yang menjadi persoalan adalah internetnya kita.
Kita itu kan cuma memang lebih banyak di Pulau Jawa.
Untuk di daerah di luar Pulau Jawa itu kita masih menjadi persoalan.
Nah, ini yang memang yang menjadi tugas dari Telkom untuk bisa sampai menjangkau ke sana.
Itu yang harus ditingkatkan.
Padahal Telkom sendiri begitu dia membangun cukup menjadi yang terbesar di Singapura dengan Telinnya.
Tapi kenapa di Sumatera dan Pulau Jawa, di Sumatera dan Kalimantan tidak sebagus di Pulau Jawa.
itu yang harus kita tingkatkan
Kalau listrik memang tidak ada masalah.
Hidup matinya listrik itu sebenarnya karena topografisnya Indonesia sendiri yang berpulau-pulau.
Itu yang menyebabkan sering terganggunya aliran listrik di kita.
Yang ini kan memang yang harus dicari jalan keluarnya oleh PLN itu sendiri.
Baik, saya ke Bang Andre nih.
Energi listrik yang bervariasi banyak ini itu menjadi persoalan juga.
Saya ke Bang Andre nih, statement Anda terakhir.
Tadi beberapa insight menarik.
Terakhir ya. Karena cuma tinggal satu segmen ini terakhir.
Bagaimana Anda melihat?
Tadi sebenarnya kayak kita telat nih bahwasanya para investasi dalam negeri tidak melihat bisnis startup ini sebagai sesuatu yang menjanjikan.
Lalu bagaimana dari pihak Anda untuk membaca peluang ke depannya?
Pasti akan banyak sekali.

Ya makanya kan dari awal kita Pak Prabowo sudah berjanji ya.
Ini sebenarnya ini bisa berlaku umum ya.
Di kontrak politik dengan buruh itu memastikan ada regulasi ya.
Yang memastikan kepastian hukum kepada ojek online maupun startup startup lainnya.
Juga memastikan ojek online itu mendapatkan jaminan berserikat.
Itu ada di kontrak politik dan dengan buruh ada di dalam visi misi dan program kerja.
Kita akan segera merevisi.
Pak Prabowo dilantik jadi presiden Oktober 2019, kita akan revisi segera kebijakan yang sangat sangat pro asing ini.
Bagaimana masa depan tadi yang disampaikan Mas Bima.
Internet, big data, interkoneksi, itu semua masa depan bisnis itu.
Masa depan Indonesia, masa depan ekonomi ini.
Kalau di dalam bisnis tuh GoPay, OVO, ya, Paytren itu kan masa depan. Ya.
Yang hal-hal ini kita bagaimanapun juga kita bukan anti asing.
Tapi jangan semua dikasih asing.
Hal-hal yang strategis untuk anak bangsa diserahkan.
Ini kebijakan yang saya anggap tidak nasionalis, tidak merah putih, dan pro asing.
Dan kami akan segera memastikan setelah dilantik akan kita revisi kebijakan yang amburadul ini.
Ini yang kita minta Bang Inas sebenarnya jujur saja.
Saya rasa Partai Hanura juga menolak ini.
Tapi nggak enak kan.
Karena ini kan harus bela Pak.
Oke, terima kasih.
Tapi ini penting ini.
Jangan sampai kedaulatan ekonomi digital kita kita gadaikan untuk kepentingan asing.
Terima kasih Bang Andre untuk statementnya.
Bang Inas juga Mas Bima tadi memberikan insight menarik sekali terkait dengan bisnis digital.
Ternyata tidak hanya sesederhana itu ya.
Bahwasanya hanya memberikan kemampuan kerja kepada sektor informal yang seharusnya mereka bisa ditingkatkan kemampuan skillnya.
Sehingga mereka bisa berperan lebih banyak lagi di perekonomian negeri ini.
Terima kasih buat tamu saya malam hari ini.
Pengembangan ekonomi digital di tanah air sudah tidak bisa dibendung lagi.
Ia menggerakkan roda perekonomian dalam ekonomi tanah air.
Perbaikan masih perlu dilakukan.
Namun sekecil apa pun peran yang dilakukan, pelaku industri digital wajib dihargai.
Karena pada dasarnya mereka membantu menopang ekonomi negeri.
Ya, CNN Indonesia Prime News akan kembali saat lagi.
Tetaplah bersama kami.